Anda masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Menjual romantisme kesuksesan era Soeharto dan Orde Baru.
Nampaknya akan menjadi salah satu isu dalam kampanye pemilu kali ini.
Hal ini karena kembali munculnya sosok Tommy Soeharto.
Dengan partai berkaryanya.
Yang diakui memang mengidentikan dirinya dengan Soeharto.
Namun upaya kembali menjual romantisme Orde Baru.
Seperti yang dilakukan oleh Partai Berkarya.
Dinilai sebagian pegiat demokrasi.
Sebagai ancaman bagi demokrasi Indonesia.
Kemunculan kembali Tommy Soeharto di kancah politik Indonesia.
Dengan partai berkaryanya tentu saja bisa dikatakan.
Menjadi salah satu simbol kembalinya Trah Cendana ke dalam politik praktis.
Dengan salah satu jualan utamanya.
Mengingatkan kembali publik pada romantisme kesuksesan Soeharto dan Orde Baru.
Membuat partai ini mengincar masyarakat pemilih yang rindu sosok Soeharto.
Dan kecewa dengan hasil reformasi yang sudah berjalan 20 tahun terakhir.
Tommy yang kini sudah dipilih menjadi ketua umum Partai Berkarya tidak keberatan.
Bila ia dikatakan identik dengan sosok Soeharto.
Kondisi ini justru dianggap akan menguntungkan partainya.
Karena ia yakin masih banyak masyarakat yang merasa hidup lebih baik di masa Orde Baru.
Dengan Pak Harto itu hal yang wajar.
Kenapa mesti dikhawatirkan?
Dan saya kira sekarang juga sudah rakyat makin tahu.
Mana yang lebih enak dan mana yang lebih nggak enak.
Namun upaya kembali menjual romantisme Orde Baru.
Seperti yang dilakukan Partai Berkarya dinilai ahli komunikasi politik.
Yang juga pegiat demokrasi Wimar Witular.
Sebagai ancaman bagi demokrasi Indonesia.
Tapi dengan kekuatan uang dan propaganda,
Partai ini bisa melakukan kampanye yang efektif. Ya, kalau menurut saya nama Orba itu harusnya tidak disukai oleh masyarakat. Tapi kan sudah ada banyak propaganda.
Yang negatif mengenai kemajuan sekarang dan positif terhadap Orba. Buktinya orang pemilih Indonesia itu cerdas, tapi banyak yang bisa dibohongi. Orba tuh harusnya tahun 99 tuh harus dihilangkan dan memang hilang.
Sementara, tapi muncul lagi karena uangnya tuh dititipkan kepada politikus yang ada.
Dan kemudian dipakai sendiri oleh mereka.
Muncul lagi sekarang.
Jadi sementara karena sudah lama orang lupa kejahatan Orba.
Orang lupa bahwa Orba itu membawa banyak kesengsaraan.
Sejak kejatuhan Orde Baru.
Diketahui beberapa kali keluarga Trah Cendana memang mencoba untuk kembali masuk dalam politik elektoral.
Yang paling terbuka tentu saja.
Partai Karya Peduli Bangsa atau PKPB.
Yang mengusung Putri Sulung Soeharto, Siti Hardianti Rukmana.
Atau Tutut sebagai calon presiden.
Dan memperoleh dua kursi di DPR.
Dan tidak lolos elektoral dan parliamentary threshold. Budi Adiputro, CNN Indonesia. Ya, satu lagi partai politik yang sepertinya akan menjadi kendaraan kembalinya Trah Cendana ke politik Indonesia setelah sosok Tommy Soeharto yang memegang tampuk pimpinan Partai Berkarya dalam
Rapimnas kemarin di Solo. Apakah partai ini akan menjual romantisme keberhasilan Presiden Soeharto?
Lingkar Madani. Terima kasih Bung Rey sudah datang ke layar pemilu terpercaya dan juga sudah bergabung bersama kami dari Solo, Jawa Tengah.
Melalui sambungan satelit ada Badarudin Andi Picunang, fungsionaris Partai Berkarya.
Juga mantan Sekjen Partai Berkarya.
Terima kasih Bang Badarudin.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan ke Bang Badar dulu yang ada di Solo.
Saya mau tanya nih Bang, apakah partai Anda itu hanya sekedar menjadikan Tommy Soeharto sebagai ketua umum partai?
karena memang sosoknya yang terkenal di jawa tengah
Yang dianggap mampu mengelola partai.
Ataukah memang Anda beyond itu?
Ataukah Anda memang ingin membawa spirit?
Anda ingin membawa ide ide.
Tommy dan juga keordebaruan gitu.
Ke dalam visi partai ini gitu.
Ya, kami mengangkat atau mengukuhkan Pak Tommy Soeharto.
Dalam rapat pimpinan ketiga di Solo ini.
Itulah adalah murni aspirasi dari seluruh kader.
Dari Sabang sampai Merauke.
Yang sebelumnya jadi Ketua Dewan Pembina Partai Berkarya.
Untuk memimpin langsung selaku ketua umum.
Dalam rangka kita menghadapi pemilu 2000.
Karena kita tahu waktu yang sangat singkat ini.
Dibutuhkan figur yang betul-betul jadi magnet dan solid.
Untuk membawa partai ini menjadi partai pemenang di 2019 nantinya.
Jadi selain figur itu.
Kita juga melihat.
Pak Tommy mempunyai kemampuan untuk itu.
Beliau sangat berpengalaman.
Dan beliau juga selaku magnet.
Tentunya ini harapan seluruh kader.
Bagaimana partai ini bisa jadi pemenang.
Sesuai dengan target yang telah ditentukan.
Oke, jadi karena faktor Tommy-nya saja gitu.
Yang dianggap mampu, dianggap capable untuk memimpin partai.
Atau memang Anda menginginkan ada juga berkah elektoral?
Sebagai putra mendiang Presiden Soeharto gitu.
Ya, itu otomatis akan mengikut.
Beliau kan anak biologis dari Pak Harto ya.
Putra Pangeran Cendana ya.
Tentunya akan ikut dengan sendirinya.
Faktor kesejarahan latar belakang dari ketua umum kami.
Tentunya itu akan mengikut.
Pak Haji Muhammad Soeharto.
Mantan presiden kita yang kedua.
Yang tentunya juga diwarnai dengan.
Yang mengadopsi dari program-program ayahanda beliau.
Yang nanti kita akan terapkan dalam.
Program-program unggulan yang untuk
Menarik anggota atau menarik masyarakat.
Untuk bisa memilih partai ini sebagai partai alternatif.
untuk dijadikan pilihan di dua ribu sembilan belas nanti

Seberapa banyak Anda dan partai Anda nantinya
Dalam kampanye pemilu yang akan datang.
Akan menjual, mengidentikan.
Keordebaruan dengan visi, misi, dan program partai.
Seberapa besar Anda kemudian menarik ke Orde Baruan ini?
Menarik ke Soehartoan ini.
Untuk menjadi bagian dari kampanye Anda gitu?
Ya, kita tahu bersama, belajar dari sejarah.
Wacana pembangunan Pak Soeharto.
Yang dijuluki Bapak Pembangunan.
Dengan trilogi pembangunannya.
Di mana keamanan terjamin.
Pertumbuhan ekonomi tinggi.
Kemudian pemerataan pembangunan di segala bidang.
Kita mungkin nanti akan bercermin.
Dari hal-hal yang baik dari program yang telah dilakukan oleh Pak Harto di zamannya.
Tentunya program-program itu kita.
Sesuaikan dengan kondisi kekinian.
Kebutuhan bangsa saat ini.
Kebutuhan bangsa saat ini banyak.
Di antara masyarakat kita.
Baik utamanya yang di desa-desa.
Masih sangat mengharapkan keamanan terjamin.
Dalam 1 kali 24 jam mereka dalam kesehariannya bisa tidak ragu-ragu keluar rumah.
Sehingga mereka bisa beraktivitas dengan aman dan nyaman.
Kemudian pertumbuhan ekonomi.
Ada kegiatan-kegiatan ekonomi kemasyarakatan.
Ekonomi kreatif di masyarakat yang bisa.
Mensejahterakan rakyat kita.
Kemudian pembangunan merata.
Pembangunan di segala bidang.
Tidak hanya terpusat di satu titik.
Tapi semua merata dari kota ke desa.
Jadi itu yang menurut Anda identik sekali dengan Orde Baru.
Dan itu yang kemudian akan Anda jual di pemilu mendatang ya Bang Badar ya.
Saya akan ke Bung Rey dulu.
Bung Rey, Anda melihatnya bagaimana dengan munculnya Partai Berkarya?
Kemudian munculnya Tommy yang dari ketua dewan pembina menjadi ketua umum.
Kemudian tadi mengkapitalisasi ke orde baruan.
Kesuhartoan untuk menjadi magnet elektoral gitu di kampanye.
Pertama tentu harus diakui inilah berkah demokrasi ya.
Dari demokrasi itu bagi yang nggak suka demokrasi pun bisa tumbuh gitu loh kira-kira ya kan.
Bahkan yang anti demokrasi awalnya pun dipersilakan untuk berbuat dan bertindak.
Selama mereka memang setuju dengan sistem demokrasi ini gitu.
Jadi sebetulnya kalau mau dilihat hadirnya partai seperti Berkarya.
Ada yang mengatakan juga salah satu partai yang lain itu ya.
partai garuda gitu ya

Meskipun dibantah juga katanya bagian dari Orde Baru.
Secara umum mengatakan apa artinya gitu.
Artinya ya sebetulnya yang sampai hingga saat ini yang menikmati.
Salah satu yang menikmati demokrasi itu ya Trah Cendana gitu.
Kan mereka nggak berhenti nih.
Mbak Tutut awalnya kan menggunakan partai politik baru.
Tommy bukan kali ini.
Dari kemarin-kemarin juga pemilu sebelumnya juga beliau sudah membuat partai.

Sebagian dari terah keluarganya juga masih masuk dalam Partai Golkar dan seterusnya gitu.
Jadi artinya apa gitu?
Artinya ya demokrasi ini menguntungkan semua orang gitu.
Nah, itu satu gitu.
Nah, oleh karena itu ya siapa pun yang mau mengusung apa pun di dalam demokrasi itu ya sah sah saja.
Termasuk dalam hal ini Partai Berkarya.
Bahwa mereka mau tetap mengusung demokrasi.
Sorry, mengusung rejim Orde Baru gitu ya.
Mengidolakan rejim Orde Baru.
Menggaungkan kembali Orde Baru.
Ya silakan saja.
Nanti akan diuji toh di 2019.

Penerimaan publik terhadap idiom idiom Orde Baru itu gitu.
Meskipun menurut saya ya kalau belajar.
Tapi masuk akal nggak dengan
Ya, itu yang saya.
Perataan bangunan, pertumbuhan, stabilitas.
Itu yang saya sebut ini akan diuji. Gitu.
Nah, ya itu ini akan diuji seperti apa.
Meskipun ya gitu lah ya.
Kita kalau berbicara beberapa kenyataan sejarahnya.
Yang partainya Ibu Tutut kemarin. Gitu.
Termasuk partai yang didirikan oleh Pak Tommy sebelum Partai Berkarya ini juga.
Artinya apa menurut Anda jualan Orde Baru, jualan Soeharto?
Pertama ada dua.
Ya, pertama ada dua.
Orde Baru ini mungkin menarik bagi mereka yang memang pernah menikmatinya.
Menikmati Orde Baru gitu.
Di mana mereka diuntungkan oleh sistem Orde Baru itu.
Dan bukan korban dari Orde Baru gitu.
Dan jumlah orang ini.
Ya pada faktanya makin berkurang.
Karena usia, karena macam-macam dan seterusnya gitu.
Nah, yang kedua.
Orde Baru berhadapan dengan pemilih baru.
Sementara mereka mengusung satu sistem.
Yang mungkin secara inherent.
Di dalam pemilih baru ini.
Nggak kena gitu.
Misalnya sekalipun disebutkan misalnya soal keamanan yang lebih terjamin.
Tapi kan dibalik keamanan itu ada korban manusia yang begitu besar gitu.
Yang ditangkapin, di penjara.
Macam macam yang tanpa proses peradilan macam macam.
Yang kalau itu diperjelas lagi gitu.
Mungkin generasi yang sekarang makin nggak bisa membayangkan bahwa hidup di
Tengah yang seperti itu dan seterusnya gitu.
Itu satu hal.
Misalnya kalau disebut dengan pemerataan ekonomi.
Justru itu yang tidak terjadi sebetulnya zaman Orde Baru.
Pemerataan itu yang nggak terjadi.
Yang terjadi adalah sentralisme.
Karena pemerataan yang tak terjadi zaman Orde Baru.
Itulah kemudian kita meminta dilakukan desentralisasi.
Baik desentralisasi dalam bentuk ekonomi.
Maupun desentralisasi dalam bentuk politik.
Nah, itu yang terjadi sekarang macam macam dan sebagainya gitu.
Jadi yang ketiga.
Isunya ini menurut saya.
Isu kembali ke Orde Baru dan tidak dalam kerangka memandang masa lama gitu.
Nah, oleh karena itu sejauh yang saya pahami sejauh ini gitu ya.
Dengan keberadaan Tommy.
Kemudian jargonnya adalah tentang orde lama gitu.
Mengusung Orde Lama gitu.
Bayangan saya partai ini sebetulnya lebih bertujuan.
Untuk apa namanya?
Mengekalkan nama Orde Baru, khususnya Pak Harto gitu.
Dalam setiap perhelatan politik gitu.
Tidak dimaksudkan dalam kerangka yang besar besar gitu loh.
Misalnya apa, memenangkan pemilu dan seterusnya.
Paling tidak membuat nama Soeharto tetap ada dalam setiap kontestasi.
Mereka sudah kesulitan untuk memenuhinya gitu.
Nah, yang keempat.
Di luar yang disebut ini semua.
Ada partai partai yang sebetulnya beririsan dengan apa yang disebut dengan Orde Baru itu gitu.
Meskipun tidak beririsan dengan terah.
Ayam. Ya saya pikir Golkar masih.
Kalau 2014 yang lalu mereka tetap mengatakan bahkan.
Soeharto harus diberikan gelar pahlawan, macam-macam dan seterusnya gitu.
Gerindra dibaca kurang lebih juga akan begitu dan seterusnya gitu.
Jadi apa namanya?
Sebetulnya kalau dilihat dari spektrum pemilihnya gitu.
Makin sedikit yang akan dikejar oleh Berkarya ini.
Karena sebagiannya sebetulnya sudah masuk ke dalam sebuah sistem partai politik yang lain. Gitu.
Bang Badarudin, bagaimana dengan
Kalau kita tadi sudah diulas oleh Bung Rey.
Dan juga tadi ada beberapa ulasan dari.
Seperti Pak Wimar Witular misalnya.
Beban sejarah yang kemudian di.
Ada di pundak Orde Baru terkait dengan kalau kita bicara stabilitas keamanan.
Kalau kita runut lagi, kalau kata Bung Rey, ada juga banyak korban-korban di sana.
HAM misalnya, pelanggaran HAM, kemudian bagaimana pertumbuhan ekonomi.
Ketimpangan yang tinggi.
Hal hal seperti itu bagaimana Anda menjelaskan kepada publik ketika Anda menjual?
Romantisme dan keberhasilan keberhasilan.
Orde Baru gitu nanti, Bang Badar?
Ya, sekali lagi kini kita tidak ingin menghadirkan rezim Orde Baru.
Tetapi semangat Orde Baru ya.
Ini kita belajar dari faktor kesejarahan.
Jadi ada perbandingan antara waktu ke waktu sehingga.
Kita-kita yang ada atau hidup di masa Orde Baru.
Masih ada kira-kira yang berumur 50 tahun ke bawah.
Itu masih merasakan.
Kondisi pada saat.
Orde Baru itu sehingga.
Ini bisa dijadikan salah satu program unggulan di partai kita.
Untuk mengadopsi beberapa program-program kekinian.
Tidak berarti kita harus mengambilkan atau sistem sistem yang terjadi pada saat Orde Baru.
Kita terapkan saat ini.
Saat ini kita tahu bahwa saatnya model aplikasi IT sudah berkembang.
Sehingga program-program itu kita akan.
Salurkan lewat program-program yang sesuai kebutuhan saat ini.
Misalnya saja dengan pemilih pemula umur 17 tahun ke atas.
Yang akan memilih di pemilu 2019 ini.
Tentunya ada pendekatan pendekatan khusus.
Tentunya kita memberi pelajaran kepada mereka bahwa sejarah bangsa kita.
Pernah di negara kita pada saat itu pertumbuhan ekonomi merata sesuai dengan.
Apa yang data yang ada sama kita.
Dengan membandingkan kondisi kekinian dan ke depan.
Mau dibawa ke mana negara kita ini? Tentunya kan.
Bagaimana kita mempengaruhi masyarakat sehingga bisa.
Memberikan pilihan kepada kita.
Misalnya saja program kita ada aplikasi Partai Berkarya khusus untuk
Anak-anak sekolah, baik tingkat SD, SMP, SMA dalam bentuk bimbingan belajar.
Dengan kartu cerdas.
Kemudian ada program pinjaman lunak tanpa bunga kepada mahasiswa-mahasiswa.
Yang akan menyelesaikan studinya.
Itu kita akan sampaikan, kita akan programkan dalam masa-masa ini sehingga betul-betul.
Ya, kami mengalami kendala komunikasi dengan.
Badarudin Andi Picunang.
Yang berada di Solo saat ini. Kita akan break sejenak, kita akan kembali lanjutkan.
Diskusi kami usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.
Kita kembali lanjutkan dialog bersama Bung Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani dan juga
Ada Bang Badarudin Andi Picunang yang ada di Solo, Jawa Tengah, fungsionaris Partai Berkarya.
Masih bersama kami Bang Badarudin?
Bang Badar, tadi juga selain tadi Anda mengulas lah bagaimana kemudian program-program visi partai Anda dengan spirit keberhasilan zaman Soeharto dan juga Orde Baru coba di adjusting atau coba disesuaikan dengan anak-anak atau program-program zaman now gitu lah ya Bang Badar ya.
kemudian juga bagaimana kalau kita melihat fakta fakta politik masyarakat itu pieces woman produk yo
Gitu Bang Badar, bagaimana?
Partai-partai yang kemudian.
Mengusung Orde Baru atau.
Soeharto sendiri ternyata.
Tidak mempunyai daya tarik elektoral.
Yang baik dari pemilu ke pemilu gitu, Bang.
Ya, kami mengalami kendala.
Kalau misalnya tadi kan misalnya menjual romantisme.
Orde Baru pasti akan diingatkan.
Bagaimana dulu harga murah.
Bagaimana dulu semua aman.
Bagaimana dulu nggak ada intoleransi.
Misalnya seperti itu.
Itu kan jualan-jualan yang kemudian apakah.
Kayak gitu akan laku kepada.
Orang-orang atau para pemilih, terutama.
Pemilih-pemilih zaman now yang kalau kita ketahui.
enam puluh lima persen itu berusia
Milenial gitu. Ya, itu yang saya sebut tadi.
Sebetulnya kan kesulitan partai ini.
Dilegitimasi sebetulnya oleh.
Itu adalah alat untuk.
Orde Baru itu kan.
Generasi yang juga menurut saya.
Idiomnya tidak mungkin bisa hidup.
Seperti di zaman Orde Baru.
Nah, idiom-idiom generasi milenial ini kan.
Kan kira kira begitu ya dan seterusnya itu.
Tapi kalau misalnya.
Kalau dihubungkan dengan Orde Baru, itu justru salah satu yang.
Paling tidak mungkin bisa didapatkan di era itu.
Kalau pendekatannya output misalnya, outputnya adalah.
Harga beras murah, harga minyak.
Murah, rupiah stabil.
Kondisinya. Kalau berdasarkan output.
Di mana di era reformasi sekarang.
Instabilitas begitu sering terjadi.
Kegaduhan di mana-mana gitu.
Jadi sebetulnya kan pada tingkat tertentu ya.
Yang kita sebut dengan.
Kegaduhan itu adalah.
Imbas dari cara melihat Orde Baru yang.
Serba tertib. Kira-kira gitu tuh.
Padahal tertibnya Orde Baru itu bukan.
Karena kesadaran totalitar dari masyarakatnya.
Untuk memang melakukan tindakan tindakan.
Yang persuasif gitu. Tapi lebih.
Kenapa pendekatan keamanan yang berlebihan?
Karena itu seperti yang kita ketahui.
Apa pun kalau Anda melakukan kritik terhadap.
Pemerintah, ya Anda akan potensial.
Bisa melalui proses hukum dan bahkan bisa tidak.
Melalui proses hukum dan seterusnya.
Itu satu. Nah, yang kedua, data-data.
Yang Anda sebutkan itu tadi sudah banyak kok.
Referensi yang mengatakan hal hal yang sebaliknya.
Yang namakan dengan apa namanya.
Pertumbuhan ekonomi yang baik ya.
Apalagi yang disebut dengan pemerataan yang makin.
Tidak ada lah di zaman Orde Baru.
Seterusnya itu yang fakta karena.
Itulah kemudian mengapa peristiwa 98.
sembilan puluh delapan itu terjadi dan menurut anda sangat mudah
Di challenge. Sangat mudah.
Opini-opini seperti ini kemudian akan dijual oleh Partai Berkarya.
Sederhana saja men-challenge itu.
Apa sih faktor 98 itu terjadi?
Kalau ekonomi baik, keamanan terjamin.
Kira-kira gitu lah ya.
Ketimpangan tidak terjadi.
apa yang membuat sembilan puluh delapan
Kenapa ribuan orang bisa bergerak?
Ratusan ribu orang bisa bergerak ke DPR gitu.
Kenapa mahasiswa marah?
Itu karena apa yang disebut oleh.
Yang idiom idiom tadi itu.
Yang nggak ada di zaman Orde Baru itu.
Tidak ada kebebasan, tidak ada pemerataan.
Masyarakat jatuh miskin dan seterusnya.
Saya coba kembali ke Bang Badarudin.
Mungkin masih tersambung dengan kita.
Bang Badar, selamat malam.
Anda tadi pasti mendengar bagaimana.
Pasti juga banyak yang men-challenge gitu ya.
Kalau Anda mengidentikan dengan Soeharto.
Mengidentikan dengan Orde Baru.
Pasti banyak yang men-challenge hal-hal yang sangat negatif.
Bagaimana Anda kemudian
Tantangan-tantangan seperti itu.
Dalam masa kampanye gitu, Bang Badar.
Terutama juga dengan apa namanya banyak sekali.
Omongan-omongan miring tentang Orde Baru gitu.
Ya, sekali lagi kami melihat dari kacamata positif ya.
Tidak dari kacamata negatifnya.
Jelas Pak Harto dengan.
Masa pemerintahan 30.
Pasti punya hal-hal yang positif.
Yang bisa kita terapkan.
Pada masa kekinian.
Tidak menonjolkan hal-hal negatif.
Tapi kita berpikiran positif.
Tidak mungkin kita.
Pak Harto berkuasa.
Dalam waktu 32 tahun apabila
Keamanan tidak terjamin.
Perekonomian tidak tumbuh dan tidak mungkin.
Beliau dijuluki Bapak Pembangunan.
Kalau memang beliau tidak ada hasil-hasil.
Yang dihasilkan untuk negeri ini.
Jadi sekali lagi kami menghargai sejarah.
Dan dari sejarah itu kami belajar.
Untuk program-program kekinian.
Bang Badarudin, bagaimana dengan fakta-fakta?
Misalnya sejak era reformasi.
Partai-partai yang mengidentikan dengan Pak Harto.
Dengan Orde Baru misalnya PKPB.
Itu tidak mendapatkan.
Suara elektoral yang cukup baik.
Dari pemilu ke pemilu, Bang.
Ini juga jadi pertimbangan Partai Berkarya.
Ya, kita jadikan referensi dari itu.
Makanya kita belajar dari sejarah.
Bagaimana partai yang kita bentuk bersama ini.
Bukan hanya dari beberapa kelompok tertentu.
Kami berkumpul di Berkarya ini.
Betul-betul gabungan dari beberapa.
Ex-ex pengelola partai yang sudah ada.
Dan pengagum Pak Harto.
Yang sebelumnya kita nggak lolos.
Dan terbukti berdasarkan kerjasama.
Antara teman-teman yang ada di dalam.
Baik yang ada di pusat maupun di daerah.
Belajar dari pengalaman itu.
Sehingga kita berhasil.
Saat ini menjadi peserta pemilu 2019.
Oke, Bung Rey.
Tentu saja tolak ukurnya bukan soal berhasil.
Verifikasi KPU kan.
Nanti diverifikasi pemilu.
Toh semua partai-partai yang kita sebutkan itu juga bahkan.
Itu pertama. Yang kedua, yang.
Membuat image tentang Pak Harto ini.
Kan bukan hanya Partai Berkarya.
Macam-macam gitu. Itu yang saya sebut tadi.
Usia yang 50 tahun.
Mereka itu sudah lebih lebih pindah ke Golkar.
Pindah ke, bahkan mungkin pindah ke.
Gerindra atau mungkin ke Hanura.
Macam macam dan seterusnya itu. Itu partai partai.
Yang sebetulnya juga punya idiom.
Dengan apa yang disebut dengan Pak Harto gitu.
Jadi kalau mau mereka target misalnya.
Bahkan menurut saya generasi milenial itu bukan.
Justru malah jadi beban untuk partai ini.
Makanya seperti.
Dengan sosok Tommy misalnya atau sosok orang-orang yang juga kontroversi.
Tommy kan tidak dikenal sebagai politisi.
Beliau dikenal sebagai pengusaha, bahkan pada tingkat tertentu.
Dikenal karena aktivitas aktivitas.
Itulah mengapa dari awal saya sebutkan tadi.
Yang realistis bagi partai.
Kaya ini bukan memikirkan soal.
Menurut saya lebih pada upaya.
Untuk tetap membawa.
Nama Pak Harto di dalam semua.
Perhelatan pemilu. Jadi Anda lihat ini ada tujuan.
Yang lebih jangka panjang lagi sebenarnya.
Daripada politik elektoral.
Ya kalau kemudian lolos, kalau kemudian lolos.
Saya syukur, tapi sebetulnya yang paling
Realistis itu hanya untuk menjaga nama Pak Harto.
Tetap hadir di dalam setiap momen politik.
Baik, Bung Rey, kita akan lihat.
Saja bagaimana perkembangannya, apakah.
Pesan-pesan, ide-ide ke Orde Baruan.
Ke Soehartoan yang dijual.
Oleh Partai Berkarya dengan Tommy Soeharto.
Ini akan diterima oleh publik dan.
Pemilih di pemilu 2019 ini.
Kita akan lihat bagaimana hasilnya. Terima kasih sekali lagi.
Bung Badarudin Andi Picunang.
Fungsionaris Partai Berkarya yang bergabung bersama kami.
Dari Solo, Jawa Tengah.
Terima kasih Bung Rey atas perbincangannya malam hari ini.